Indonesia memberikan alternatif transaksi bagi pengguna kereta api untuk memesan dan membeli tiket kereta api.
Selain sistem antrian dan juga sistem online atau dalam jaringan.
Para penumpang juga sekarang semakin dipermudah dengan sistem pembayaran elektronik.
Dengan sistem e-kiosk ini, setiap penumpang hanya tinggal memilih tanggal perjalanan.
Stasiun asal, stasiun tujuan, serta jumlah penumpang yang akan berangkat.
Jika data sudah sesuai, setiap penumpang dapat melakukan pembayaran secara langsung.
Menggunakan mesin elektronik kios ini.